jangan lupa jangan pergi
Bella pergi! Bella bunuh.
Dia mau celakain anak aku.
Apa-apaan sih kamu?
Keterlaluan, masih aja kamu ganggu Bella dan anaknya.
Bella tiba-tiba aja dia teriak-teriak kayak gitu, Ma.
Kamu gak apa-apa kan?
Ma, tapi aku bener-bener gak ngapa-ngapain Bella, Ma.
Sekarang juga kamu ikut.
Ya, Mama di sini, anak.
Jadi dia sengaja melakukan itu.
Untuk meningkatkan citra diri dia di sini.
Pencitraan kamu, Kevin.
Kamu ingin orang-orang berpikir.
Telah benar-benar kembali.
Reno, kamu happy banget dong ya sekarang.
Sudah bisa mendapatkan semua yang kamu mau.
Bahkan kamu bisa bebas keluar masuk.
Ke kamarnya Bella segala.
Keren sekali kamu. Hmm?
Tante nggak bisa punya simpati sedikit sama Bella.
Dia baru kehilangan suaminya, Tante.
Aku nggak aneh.
Tante emang gak punya hati nurani.
Yang tante punya cuma nafsu akan kekayaan.
Kamu tuh gak usah.
Siap-siap untuk angkat kaki dari sini.
Aku akan usir tante.
Aku gak peduli sama Gavin.
Aku akan buat dia nggak berkutik.
terima kasih panger

nderikilah ke sana

Ya, Ma. Mama yang
Sabar. Gavin juga sabar, Ma.
tenang aja ma
Afif meninggalkan Mama.
Walaupun kadang-kadang Afif suka bikin mama kesel.
Mama sangat sayang sama Afif. Kenapa Afif harus pergi?
Pah, kapan sih kita nengok bayinya Tante Bella?
Kan lahirannya udah lama, Pa.
Iya, Pa. Kapan kita nengok Tante Bella?
Nanti Papa akan ajak kalian nengokin Tante Bella dan bayinya.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Tante tumben main kemari.
Ini mau bawa Siva ke sini biar main sama anak-anak, gak apa-apa kan?
Dedek Syifa ikut main sama kakak yuk. Yuk.
Main ya, jangan berantem ya. Awas, awas.
Jagain ya.
Apa Bella sudah membaik?
Ya, Bella sampai saat ini masih sedih, Reno.
Setiap hari menangis.
Padahal Afif udah meninggal hampir 4 bulan.
Tapi kayaknya Bella susah sekali melupakan Afif.
Apalagi tante dulu sering banget nyakitin Bella.
Semoga Allah mengampuni segala dosa-dosa Tante.
Jangan mikir seperti itu.
Aku yakin Bella sudah memaafkan Tante.
Tante adalah ibu dari laki-laki yang dia cintai.
Beruntungnya jadi Afif.
Bella sangat mencintai dia.
Iya, betul sekali.
Tapi sayangnya, Bella kurang beruntung.
Karena sekarang Afif pergi untuk selama-lamanya.
Aku akan lakukan apa pun untuk menjaga Bella, Tante.
Reno, terima kasih ya.
Kenapa, Nak? Nangis terus?
lagi ngapain ya si bella
sitiar cukup jam sitiar

Cynthia, cukup, jangan, Cynthia.
Hai Bella, kamu lihat anak kamu nggak? Nih. Pergi, pergi.
Keterlaluan banget sih.
Gak ada habis-habisnya ngerjain Bella terus.
Kan tuh perempuan udah numpang.
Gak pernah insaf.
kamu ambil si fahim
Ambil, Siva ada di mobil ya.
Apa ini?
apaan sih kamu
Kayak anak aku.
Apa-apaan sih kamu?
Masih aja kamu ganggu Bella dan anaknya.
Tiba-tiba aja dia teriak-teriak kayak gitu, Ma.
Tapi aku beneran gak ngapa-ngapain Bella, Ma.
Sekarang juga kamu ikut.
Ini anak.
Kamu ini perempuan apa sih, ha?
Keterlaluan banget kamu tuh.
Ma, aku bener-bener gak gangguin Bella sama sekali, Ma.
Mama kenapa sih?
Gak usah banyak alasan ya, Cynthia.
Saya tahu banget kamu perempuan seperti apa.
Memang kamu itu adalah istri dari anak-anak saya.
Jangan kamu pikir saya percaya sama kamu. Gak.
Aku nggak tahu.
Mama Sylvia selalu aja nyalahin aku.
Padahal aku gak gangguin Bella sama sekali, Ma.
Kamu dengar sendiri kan apa yang dikatakan anak Sesi.
dia tidak sama sekali
Dia tidak sama sekali mengganggu Bella ataupun anaknya.
Udahlah, kalian berdua gak usah banyak bicara.
Udah numpang di sini ya.
Banyak sekali akal-akalan kalian berdua.
Saya tahu kalian berdua itu adalah wanita ular, licik, dan penipu.
Kalian berdua tidak mau hidup di bawah.
Selalu ingin menjadi orang kaya.
Kalian berdua saya ingatkan, kalau berani ganggu Bella sama anaknya lagi.
kalian akan berhati hati
jangan berhadapan dengan saya
Kalian harus keluar dari sini.
Oh, sudah puas menuduh kami.
Oke, sudah puas Sylvia?
Sudah puas menuduh kami?
Cynthia, Mama rasa kita butuh Rafiq.
Kita perlu rapi.
Aku akan menghubungi Om Rafiq secepatnya.
Kalian berdua tahu, di kantor ini saya adalah general manager.
Jadi kalau kalian berdua ingin karir kalian lancar, harus dekat sama saya.
Aku ngekos deket-deket sini kok, Pak.
Hampir aja aku lupa kalau orang itu Mas Gavin.
Maaf Pak, ini ada surat untuk Bapak.
Saya permisi, Pak.